Good morning.
Kabar pagi ini kita buka dengan berita duka meninggalnya Lina Jubaedah.
Mantan istri komedian Sule, sekaligus ibu penyanyi Rizky Febian.
Pada Sabtu malam, acara tahlilan diadakan di rumah keluarga almarhumah Lina.
Di kawasan Cileunyi, Bandung, yang dihadiri oleh kerabat dan keluarga termasuk Sule.
Lina meninggal dunia pada Sabtu pagi di usia 43 tahun.
Menurut keluarga, Lina sempat tak sadarkan diri dan dibawa ke rumah sakit sebelum meninggal dunia.
Kabar dari supir jam 4.30 katanya pingsan, Teh Lina dibawa ke rumah sakit. Pak supir.
Nelpon, teh cenah ibu dibawa ke rumah sakit. Kenapa pingsan? Oh ya udah tuh nanti keluarga mau ke sana. Pas berapa hari berapa jam kemudian.
Kemudian Pak Ecat nelpon lagi Pak supir, teh cenah ibu udah nggak ada. Kira-kira jam 5. Iya, jam 5 subuh udah nggak ada di rumah sakit.
Pemakaman almarhumah Lina dilakukan pada Sabtu pagi di pemakaman keluarga di kawasan Sekelimus, Bandung.
Terlihat komedian Sule serta putra-putrinya, Rizky Febian dan Putri Delina,
Menemani jenazah Lina ke tempat peristirahatan terakhir.
Itu aja doa yang terbaik. Terima kasih doa.
Seperti apa Kang? Informasi yang dari keluarga?
Informasi dari anak-anak sih beberapa minggu sebelum tahun baru sempat sakit.
Nggak tahu apa penyebabnya.
Katanya sih informasi dari anak-anak, karena kan waktu itu anak-anak bilang mau tahun baru.
Katanya, oh ya udah silakan.
Tahun baruan sama mamanya, saya di rumah, Iki juga ikut.
Iki pulang, ngobrol sama saya, baru ada telepon dari Putri bahwa mamanya kejang-kejang.
Cuman saya belum tahu karena nggak sempat ke rumah sakit.
Ya, ini udah yang terbaik lah, yang terbaik untuk mamanya anak-anak.
Mungkin dengan seperti ini udah beres semua masalahnya.
Nggak tersiksa lagi mungkin dalam kehidupannya.
Bagi Rizky Febian, sang ibu adalah sosok penting yang telah membimbingnya dalam hidup dan karir.
Banyak lah bisa dibilang sampai detik ini tuh ilmu, pelajaran, didikan semuanya tidak lepas dari. Yang paling
Support dan doa dari mama, terus juga.
Iki bisa ada di hidupku.
ya karena mama lah
Ya karena.

Lagi.
Aku ada di dunia entertain.
Sebelum meninggal dunia, Lina sempat menghabiskan libur akhir tahun di Garut bersama anak-anaknya.
Tim Liputan CNN Indonesia.